Itu adalah balasan yang setimpal untuk sikap kurang ajar kamu tadi.
Sakit, lepas. Bu, gimana? Beres? Beres. Terima kasih banyak ya, Pak Hadi. Ya, sama-sama. Ini kan punya papa juga kantornya.
tidak ada yang bisa di rumah
Tugas buat cari nafkah ini aku.
Tugas aku, kek. Kakek.
Kakek jangan pernah mau seperti ini lagi.
Kakek dengar semuanya.
Tapi satu hal yang kamu perlu tahu.
Selama berpuluh tahun kakek bekerja.
Dari mana uangnya?
Dari kakek bekerja di tempatnya Irwin Syah.
Aku tahu, Kek.
Kalau masalah itu aku tahu, aku paham banget.
Ada ikatan emosional antara kakek dengan keluarga Pak Irwinsyah.
Kakek juga nggak bisa ninggalin begitu aja kalau dia lagi ada masalah.
Cuma yang jadi masalah buat aku sekarang.
Aku nggak mau kakek jadi pesuruh cintanya Jody dan Nona.
Mana tega Neng Nona menyuruh kakek bekerja jadi supirnya Den Jody. Tunggu sebentar.
Jadi yang nyuruh kakek kerja jadi supir Jody bukannya Nona?
Ya udah, kalau gitu.
Aku lega sekarang.
Kakek nggak disuruh-suruh sama mereka kan?
Tapi begini, Kek.
Kakek boleh kerja tetap sama Jody, jadi supirnya Jody.
Tapi kakek harus pulang ke rumah.
Aki harus pulang ke rumah.
Maafkan kakek, Nara.
Ini semua untuk kebaikan kita sekeluarga.
Kalau dipikir-pikir bener juga ya kata Nara.
Aku nggak boleh nyerah.
Aku nggak boleh nyerah.
Pokoknya aku harus terus berusaha untuk ngubah papa.
Tapi sebelumnya aku harus beresin dulu semua masalah yang aku lakuin.
Papa punya uang kan untuk bayar, Her?
Jangan sampai Mama malu loh, Pa.
Awas aja Papa ngaku nggak ada uang.
Mana sih hasil investasi Pak?
ingat ya pa
aku mau uangku kembali
Ingat ya, Pak.
Aku mau uangku kembali. Aku udah nggak tahan di sini.
Aku cepet-cepet mau keluar negeri untuk kuliah di sana.
Kok baju kamu kayak gitu sih?
Nona ke sini cuma mau ngambil baju Nona.

terlalu terlalu terlalu

Kenapa sih? Aduh.

masanya sekarang mau maju
Belagu banget sih tuh anak.

Sekarang aku bisa bantu mama dan papa dengan benar.
Dulu aku cuma main doang sih kerjaannya.
Aku benar-benar nggak menghargai semua kekayaan yang aku miliki kemarin.
Semua ini emang teguran dari Allah.
Pokoknya aku akan berubah menjadi orang yang lebih baik setelah melalui semua ini.
Makasih ya Allah untuk cobaan ini.
Enggak nanti Bibi marah. Wah, dia telepon.
Pasti nanya hasil.
Hasilnya ini? Halo? Dan mana uang penjualan hasil
Sekarang kamu ngasih kabar sih?
Bisa ke mana-mana. Aku belum menjual perhiasan itu.
Takut kepergok. Aduh.
Kamu ini gimana sih, lelet banget. Aku kan butuh duit. Pokoknya aku nggak mau tahu.
Maafkan aku, Bi. Mas?
Kamu kenapa? Kok akhir-akhir ini
Melamun. Kamu kecapean ya, Mas? Mas, kamu itu
Winona, ngapain dia ngelamar kerja di sini?

Cincin yang dari Jody udah dijual ya?
Lumayan itu berlian kalau kamu jual kira-kira bisa untuk hidup setahun.
Katanya Ibu Tiur mau nagih utang sama Irwin Syah.
Ini sekarang anaknya ada di gedung saya.
Ibu datang aja ke sini langsung.
Sebelum dia kabur nanti nggak dibayar-bayar.
Aduh, saya nggak bawa, Pak.
Gimana kalau langsung kerja aja deh, Pak?
Berarti saya juga akan lupakan kamu sekarang juga.
Pak. Enggak.
Bapak kasih saya kesempatan deh, Pak.
Mendingan saya langsung kerja.
Sekarang juga kamu keluar.
Bapak nggak usah teriak-teriak dong.
katain aja deh
Iya, Pak. Santai aja deh. Kacau. Aduh, gue kenapa nggak siap-siap sih?
Aduh.
Kamu di mana sekarang?
Urusan kita tadi pagi belum selesai.
Judi, kamu dengerin aku ya.
Aku tuh baru selesai interview di gedung Satyagara.
Mendingan kamu ngomong sama aku nanti aja ya.
Pokoknya aku samperin kamu sekarang.
Kenapa sih buru-buru dimatiin?
Padahal aku tuh mau ngasih tahu dia kalau mamahnya tuh lagi di sini.
Aku ketemuin dia di parkiran aja.
Jangan kabur terus dan bayar hutangnya.
Ibu dengar dulu ya, Bu ya.
Kalau ibu ada masalah sama papa saya,
Eh, sembarangan kamu ya.
Uang itu dulu juga dipakai kan?
Dan jangan dilepas sampai bapaknya lunas bayar hutang.
Aduh, ibu ini apa-apaan sih?
Jangan sampai saya bisa lebih kejam lagi dari ini.
Setimpal.
Sikap kurang.
Kamu tadi, Wi.
Sakit, lepas. Bu, gimana? Beres? Beres. Terima
Ntar ketahuan.
Lepasin dong! Lepasin ya!
terima kasih banyak ya pak hadi